Pademangan, Jakarta Utara, Sabtu pagi. Di tempat ini, Pushidrosal TNI AL menggelar vaksinasi dengan target 800 orang selama 2 hari. Sasarannya adalah warga dengan usia 12 hingga 59 tahun. Vaksinasi massal yang digelar Pushidrosal ini telah berlangsung sejak akhir Juni lalu. Total sudah lebih dari 3.000 orang divaksinasi oleh Pushidrosal. Meski demikian, program serbuan vaksin akan terus dilakukan.
Di Pademangan ini kelihatannya ada permintaan dari Bapak.
Dari pemerintah daerah untuk sampai 2 hari.
Jadi besok masih ada lagi di sini untuk Pusidrosal.
Kalau di total kira-kira kurang lebih sekitar sudah 3.000.
Yang kita kerjakan untuk serbuan vaksin untuk Pushidrosal saja, Pak.
Vaksinasi massal juga dilakukan Komando Armada 2 TNI AL.
Di wilayah Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya. Dan teman-teman, NU ini
Vaksinasi yang dilaksanakan selama 2 hari ini.
Menyasar 500 orang warga per hari.
Dengan pelaksanaan vaksin di tempat ini,
Diharapkan roda perekonomian tidak terganggu.
Sejauh ini Komando Armada 2 TNI AL.
telah memvaksin lebih dari 79 ribu orang.
Sekitar 16.000 orang di antaranya dilakukan di Jawa Timur.
Kami tidak membatasi dari mana pun.
Asalkan mereka membawa KTP dan juga menyampaikan nomor HP-nya.
Tujuannya adalah agar kami bisa merekod.
Sehingga kami bisa mendaftarkan apa yang kita laksanakan ke pusat untuk didata.
Selain di perkotaan, serbuan vaksin juga dilaksanakan di kawasan perbatasan.
Di Nunukan, Pangkalan TNI AL setempat menggelar vaksinasi.
Di pelabuhan lintas batas laut Lim Hijung.
Yang menyasar para pekerja dan warga sekitar.
Namun sayangnya, jumlah vaksin yang tersedia hanya sekitar 150 dosis.
Saja.
Nunukan sendiri sudah melaksanakan 4 kali serbuan vaksinasi.
Total hampir 2.000 warga di Nunukan telah mendapatkan vaksin dari Lanal Nunukan.
Selain di daratan,
Ke depannya Lanal Nunukan juga akan melakukan jemput bola vaksin kepada nelayan yang melaut.
Tim Liputan CNN Indonesia.